Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Kayak lu bengep begitu lu bilang kagak apa-apa. Hah? Emang gak berasa sakit? Ya, awalnya sih sakit, Mak Haji. Tapi sekarang teh tidak terasa lagi. Cuma nyut. Mang Ojo, nyut-nyutan itu sama aja sakit. Ya udah sekarang Mang Ojo.
Nggak usah, Bu Haji.
Mang Ojo teh takut disuntik sama dokter.
Kayak bocah aja Bang Ojo takut disuntik.
Ya udah deh, kalau Mang Ojo nggak mau dibawa ke dokter, nggak apa-apa.
Cuman Bang Ojo jujur deh.
Coba ceritain kenapa nih Mang Ojo sampai bonyok kayak begini.
Saya teh dipukuli sama.
Aduh, si Ojo kena musibah.
Ya Allah, lindungi Mang Ojo ya Allah, ya Allah.
Bang, yaudah deh, kita ke rumah Mang Ojo yuk sekarang.
Yaudah kalau gitu kita berangkat yuk.
Berat juga ya, Bang.
Ya,
Ya ampun Mang Ojo, Mang Ojo tuh kenapa?
Ini pasti ada kaitannya sama si Sulam.
Apa hubungannya Haji Sulam sama Mang Ojo?
Ya ada dong.
Mang Ojo itu kan bukannya si Sulam.
Siapa tahu yang berbuat ini si Sulam.
Ya mungkin aja si Sulam kagak seneng sama pekerjaan.
Apalagi jelas-jelas nih, Mang Ojo kayak gini sekarang.
Bah, Abah jangan ngomong kayak gitu dong.
Nanti jatuhnya malah jadi fitnah.
Keyakinan Abah itu jarang meleset, Rum.
Ah, jarang meleset, apa sering meleset.
Diem lu.
Mang Ojo.
Coba lu ceritain kejadian yang sebenarnya.
Apa karena masalah pekerjaan atau apa?
Sampai Mang Ojo digebukin si Sulam kayak begini.
Kira-kira kenapa ya Mang Ojo kok sampai kayak gitu?
Gue juga kagak tahu, Ta.
Kayaknya orang yang ngegebukin Mang Ojo nih marah bener nih sama Mang Ojo.
Minggir, minggir, ngelingi jalan aja.
Puasa-puasa marah-marah mulu.
Tapi gue heran ya, kenapa kali ini Haji Sulam kalah bertindak ya?
Bener, keluarga Haji Sulam kali ini kurang nanggepin informasi.
Nah, ini nih biang keroknya nih.
Atau lu mau gue gebokin juga sama kayak Mang Ojo?
Ini apa-apaan sih?
Saya nggak tahu masalahnya apaan.
Kenapa?
Jangan-jangan lu sendiri yang bermain.
Ayo.
tidak pak gigi
tidak pak gigi
tidak pak gigi
Tenang.
Saya tidak mau bikin masalah.
Pak Haji Muhyiddin.
Saya minta Pak Haji Muhyiddin teh pulang.
Saja dari sini.
Gua ini mau bantuin lu.
Masa lu suruh gua pergi?
Bah, udah lah, Bah.
Baik sekarang kita ikutin aja.
Jadi percuma dong.
Kalau bantuan gua gak dipakai gimana sih?
Jailah nih orang.
Sebegitu pedulinya sama orang.
Ini mau cari muka apa cari masalah?
Eh, diem lu, Mut.
Jangan asal aja tuh bacot lu tuh.
Bah, udah deh, Bah.
Lebih baik sekarang kita pulang aja, yuk.
Ya udah deh, kita pulang saja.
Sia-sia gua datang ini hari.
Asal lu tahu ya, Jok ya.
Allah itu kagak suka dengan pekerjaan yang sia-sia.
Walaupun Mang Ojo berusaha nutup nutupin.
Tapi gue yakin si Sulam pasti ada terlibat dalam kasus Mang Ojo ini.
Tahu masalahnya juga kagak, malah sewot sendiri.
Justru gue tahu sendiri, Mut.
Makanya gue bertindak atas nama.
Hati nurani gue memang feelingnya kuat.
Si Sulam itu memang terlibat dalam kasus Mang Ojo ini.
Abah jangan asal buka mulut kayak gitu ah.
Nanti jatuhnya malah fitnah lagi.
Fitnah gimana? Itu kan fakta.
Bah, Abah tuh udah berapa kali sih?
Nuduh Bang Sulam, tapi tanpa bukti.
Dan akhirnya cuma tuduhan palsu aja kan?
Itu tuh cuma fitnahan keji yang gak ada buktinya.
Kecuali dasarnya benci.
Gue perhatiin lo benci amat sih sama keluarga Haji Sulam.
Emang gara-garanya apa sih?
Nih, friend, friend, gara-garanya begini nih, friend ya.
Empedu abang aye tuh lebih gede dari hatinya.
Empedunya sepiring, hatinya cuma seupil.
Jadi bawaannya pahit aja.
Udah, Mang Ojo.
Mendingan Bang Ojo ke rumah sakit aja dah, ya.
Ntar kalau ternyata terjadi luka dalam gimana?
Gak usah, Bang Haji.
Saya teh tidak apa-apa.
Muka lu bengep begitu lu bilang kagak apa-apa.
Ya, awalnya sih sakit, Mak Haji.
Tapi sekarang teh tidak terasa lagi.
Nyut-nyutan itu sama aja sakit.
Ya udah sekarang Mang Ojo ke dokter ya.
Gak usah, Bu Haji.
Mang Ojo teh takut disuntik sama dokter.
Kayak bocah aja Bang Ojo takut disuntik.
Yaudah deh.
Kalau Mang Ojo nggak mau dibawa ke dokter, nggak apa-apa.
Bang Ojo jujur deh.
Coba ceritain kenapa nih Mang Ojo sampai bonyok kayak begini.
Saya teh dipukuli sama
Mang Ojo.
Apa Mang Ojo punya utang jutaan?
Sampai berurusan sama debt collector.
Emangnya berapa sih utangnya Bang Ojo?
Juta, Bang Haji.
Buat apaan Mang Ojo?
Sampai banyak begitu ngutangnya.
Buat keponakan saya, Ji.
Dan keponakan saya menyuruh saya meminjamkan duit.
Dia tuh butuh sekali.
Jadi uang itu dipinjam oleh keponakan dari Mang Ojo.
Dan saya teh jaminannya, Rom.
Udah lama, Mang Ojo?
Sudah 1 tahun.
Terus selama satu tahun itu ponakannya Mang Ojo.
Pernah nyicil nggak buat ngembalin utang?
Tidak, Bang Haji.
Sama sekali tidak pernah.

Mang Ojo, apa
Benar-benar tahu bagaimana kondisi dari keponakan Mang Ojo.
Sampai-sampai ponakan Mang Ojo tidak bisa membayar hutang.
Ponakan Mang Ojo tau nggak?
Kalau Mang Ojo ini sampai berurusan sama debt collector?
Kalau begini ceritanya.
Mang Ojo adalah korban dari tindak kekerasan.
Jadi gua harus balik mukulin tuh debt collector.
Kekerasan harus dilawan dengan kekerasan.
Padahal tak usah.
Pak Ndak usah.
Dan jangan begitu, Dan.
Itu namanya lu pakai kekerasan.
Sama juga lu kriminal namanya.
Lagian juga ini bukan urusannya sama.
Debt collector sebetulnya.
Ya udah gini aja deh.
Kita cari solusinya.
Tapi untuk mencari solusinya itu harus dirunut satu persatu.
Kita mulai dari akar permasalahannya.
Yaitu dari keponakan Mang Ojo itu sendiri.
Kita harus cari tahu.
Kenapa keponakan Mang Ojo meminjam uang dan tidak bisa mengembalikannya?
Lebih baik kita temuin aja deh keponakannya Mang Ojo.
Tak usah, Bang Haji.
Kita harus cari tahu.